Puluhan warga Desa Tunggangri, Tulungagung, Jawa Timur.
Menyambut kepulangan Dian Sari Maharani.
Setelah dinyatakan sembuh dari infeksi COVID-19.
Bahkan dalam perjalanan pulang,
Warga membentangkan sejumlah poster bertuliskan dukungan.
Dan memberi semangat karena telah mengabdikan diri.
Untuk memutus rantai penyebaran COVID.
Dan saya juga terima kasih kepada seluruh warga Tunggangri.
Karena sambutannya begitu meriah.
Ini membuat saya semangat.
Waktu pertama saya dinyatakan positif, sempat down perasaan.
Tapi dengan semangat teman-teman.
Itu membuat saya yakin saya bisa sembuh.
Dian adalah perawat di RSUD Dr. Iska Tulungagung.
Ia menjalani karantina di rumah sakit setelah terpapar COVID-19.
Akibat melakukan kontak dengan seorang pasien asal Kediri.
Yang akhirnya meninggal.
Sebelum diketahui hasil tesnya.
Dian dan 3 tenaga medis lainnya menjalani karantina selama 21 hari.
Kini keempatnya telah kembali ke keluarganya masing-masing.
Yosibio Novianto, Tulungagung, Jawa Timur.